Babe. Uluh, uluh. Babe kok jadi ganteng ya? Pak Odi bisa aja, saya kan Bobby.
Cep Bobby, babenya ada? Ada, Pak Odi. Cep Bobby bilangin atuh ada Pak Odi gitu. Oh iya, sebentar.
Apa dia? Ya. Udah, Mbak? Udah, Kang. Mbak, maaf. Tadi kembalinya kurang. Makasih. Udah? Udah, Kang.
Yang lu punya HP kagak? Punya, Mak. Bisa ditelepon kagak? Bisa.
Emang kenapa, Mak? Orang kalau punya HP itu supaya bisa ditelepon. Bener kagak? Bener,
Kalau punya HP kagak bisa ditelepon, ngapain punya HP? Bener kagak?
Pesan es cendol satu. Buat siapa, Det? Buat lu? Nih, buat Indro.
gambar kenapa suka raid video dari kakak boleh ga mau ambil pindah sang tiga okay ada di enam puluh menit menang rusak ini berguna
kalau pelajaran gambar

Makasih, Kang Tisna.
Lama amat beli rendang aja.
Ada rendangnya, Sur?
Surti ambil piring dulu.
Eh, kagak usah.
Langsung aja piring gua.
Romannya enak nih rendangnya.
Ngapa lu cemberut?
Kamu teh lagi apa?
Nyabutin bulu hidung.
Ojak ke sini enggak?
Lu belum ketemu juga?
Makasih Bang Ojak.
Alia mau dianterin Bang Ojak?
Ya iya, masa digendong.
Kalau nggak bayar, no problem.
Ya, ini anak kecil tahu-tahu no problem.
Bubun, bantuin dong.
Uluh, uluh. Babe kok jadi ganteng ya? Pak Odi bisa aja, saya kan Bobby.
Bobi, babenya ada? Ada, Pak Odi. Cep Bobi bilangin atuh ada Pak Odi gitu. Oh.
Iya, sebentar Pak Odi ya.
Kong, ada Pak Odi.
Gue tahu, gue denger dia teriak-teriak.
Kalau gitu kenapa engkong gak nyaut?
Kasih tahu ya, gue lagi makan gitu.
Iya, tadi juga udah mau bilang gitu.
Makannya pakai rendang gitu.
Penting gitu kong bilang Pak Odi makannya pakai rendang segala.
Uluh uluh, masih lama, Cep Bobi.
Ini sih masih lama, soalnya makannya pakai rendang.
Jadi agak susah gigit dagingnya.
Ya, Pak Ode mau ke rumah Haji Murod.
Pak Odi mau ke rumah Haji Murad.
Lu kagak suruh.
Nggak bilang suruh.
Masa nunggu aja kudu disuruh?
Jangan-jangan dia ada urusan penting sama si Haji Murad.
Nggak tahu, Kong.
Hah, kagak. Palingan juga mau nyari temen ngobrol doang.
Bobby nggak tahu, Kong.
Bob, lu mah percuma sekolah.
Apa-apa kagak tahu, apa-apa kagak tahu.
Ada yang lihat ojak enggak?
Makan di sini, Kang.
Tapi sekarang udah pulang.
Ke rumah apa ke pangkalan?
Nganterin cucunya Haji Murad.
Oh, makasih, Bang.
Lah, kenapa naik ojek?
Sekalian lewat, Ji.
Lekas ganti baju.
Terus makan mangkong.
Abang ojek bukan?
Baru juga mau senderan, Mbak, Mbak.
Ya jadinya mau ngojek enggak?
Tahu rumah Haji Bambang?
Ya masa nggak tahu, dia kan terkenal.
Ya emang saya nggak tahu, Mbak.
Rawa Bebek 11.
Kalau itu saya tahu.
Kalau tahu kenapa bilang nggak tahu?
Duduk dulu deh. Ya. Gue lagi makan.
Lu udah makan?
Belum lapar, Pak Haji.
Berarti lu udah makan ya?
Belum, Pak Haji.
Mantu saya masih di rumah emak belum pulang.
Jadi belum masak buat makan siang.
Pagi kagak masak.
Lauknya mah nggak ada.
Mantu lu keterlaluan.